Tidak ada aktivitas dan hilir mudik pekerja di sekitar kawasan pabrik rokok Sampoerna II di Jalan Kedung Baruk, Surabaya.
Berdasarkan rilis direksi PT Sampoerna ke media, aktivitas produksi di pabrik ini dihentikan sampai waktu yang belum ditentukan.
Manajemen PT Sampurna juga sudah memberi semua data pekerja kepada tim gugus tugas COVID-19 Jawa Timur.
Sebelumnya, tracing dilakukan terhadap 500 karyawan pabrik rokok.
Tracing dilakukan setelah meninggalnya dua karyawan pabrik rokok itu.
Hingga Kamis malam, tim tracing gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Jawa Timur mendapati 98 karyawan menunjukkan hasil reaktif setelah rapid test.
Mereka kini telah diisolasi dan tengah menunggu hasil dari tes swab.
Dari rapid.
Tes itu reaktif. Oh, dari Iya, Dari yang reaktif tadi kita isolasi, tapi ada yang dirawat. Kemudian kita swab. Nanti di setelah swab tadi, hasil swabnya itu yang kita lihat. Jumlah terbaru berapa, Dok? Totalnya adalah 98, ada yang
Selain diikuti karyawan pabrik rokok, rapid test dilakukan kepada warga yang melakukan kontak erat dengan karyawan.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini menyebut akan menetapkan protokol kesehatan di pabrik rokok tersebut.
Namun Risma membantah jika kasus di pabrik rokok merupakan klaster baru COVID-19 di Surabaya.
Sebenarnya dia bukan klaster baru. Jadi.
Jadi yang di awal itu kita, ya waktu itu kan puskesmas nangani sendiri, jadi pengawasannya kurang.
Dia kerja, sebetulnya dia udah PDP.
Ya, dia kerja jadinya nulari, tapi mudah-mudahan enggak lah.
Ada kurang lebih 3.000 pekerja di pabrik ini.
Mayoritas bertempat tinggal di kos yang tersebar di permukiman sekitar pabrik.
Tim Liputan, CNN Indonesia.